Sayang, kamu kenapa?
Iya om, tadi ada orang yang nyelakain Putri di jalan om.
Iya, Ma, Putri gak apa-apa.
Putri juga gak kenal siapa.
Dewa makasih ya.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Mama bakal cari jalan buat kita.
Kita pasti akan selalu bersama.
Mama gak akan biarin kamu menderita.
Dan mama akan ngelakuin apa pun untuk membuat kamu bahagia.
Apa ini? Lepasin! Ikut. Ih, lepasin! Ini kandungan gue gimana? Lepasin!
Putri, tenang aja. Gue bakalan bantuin selesaiin masalah.
Aku kenapa-napa. Gimana ya? Tapi lu gak apa-apa kan?
Gue sih nggak apa-apa, tapi gue cuma takut. Siapa sih itu?
Gak bisa diemin Dewa selalu ada di sampingnya Putri.
Kalau enggak, Putri akan selalu punya malaikat pelindung.
Gue harus pisahin mereka.
Iya om, tadi ada orang yang nyelakain Putri di jalan, om.
Iya, Ma, Putri gak apa-apa.
Putri juga gak kenal siapa.
Di sana ada yang lihat?
Ya, cuma mau nanya apa di kejadian itu ada yang lihat.
Om gak usah khawatir.
Kondisi jalanan sepi.
Jadi tidak ada orang lain yang melihat kejadian itu, Om.
Claudia, sebaiknya kamu jangan bilang dulu ke orang-orang kalau kamu.

maksudnya kamu selalu menghantar orang orang
Dan kalau bisa juga kamu jangan terlalu bikin menarik perhatian yang bisa mengundang orang jadi merhatiin kamu.
Papa nggak mau orang-orang atau relasi Papa sampai tahu keadaan kamu yang
Sekarang.
tidak ada yang mau
aku harap melihat
Udah, yang penting kamu nggak apa-apa ya, sekarang kamu sehat-sehat aja. Lain kali lebih hati-hati.
Tapi Om, Tante, akan Putri, tapi Putri. Kenapa? Putri, Putri, aku lagi ngomong sama orang tua kamu. Kenapa kamu
Tarik-tarik aku sih? Tolong jangan protes ke mama sama papa. Aku protes demi kebaikan kamu, Putri.
Aku ngerti, Dewa. Yang mama sama papa ngakuin ke aku tuh benar kok. Kamu tahu sendiri kan, keluarga.
Aku tuh dari orang yang berada. Mereka nggak bisa terima aku gini aja. Dan apalagi.
Nggak semestinya mereka tuh malu dengan kondisi kamu saat ini, Putri. Ini semua bukan salah kamu.
Mestinya mereka itu terima kamu apa adanya. Aku ngerti yang kamu lakuin ini semua buat aku.
Tapi aku mohon sama kamu, Dewa, tolong ngalah.
Seharusnya aku tuh bersyukur karena aku udah ketemu sama orang tua kandung aku. Karena belum.
Tentu kan anak-anak di luar sana ketemu sama orang tua kandung mereka. Aku mohon sama kamu.
Izinin aku nikahin kamu, Putri. Aku gak tega ngeliat kamu seperti ini. Kamu berhak bahagia. Aku akan
Aku akan pergi dan merawat bayi ini sendiri.
Aku gak pengen kamu jadi beban aku, Dewa.
Aku mau ajak Om untuk kerja sama.
Aku tahu Om gak suka kan dengan hubungan Dewa sama Putri.
Aku mau ajak Om supaya kita pisahin mereka berdua.
Karena Om tuh gak suka kalau dia mau menikah sama si perempuan gak jelas kayak gitu.
Tenang aja, Om.
Aku bakalan cari strategi lain supaya si Dewa ini menjauh secara paksa dari Putri.
Pokoknya Om tahu beres aja.
Semua biar aku yang ngatur.
Anak kecil mau sok pinter lagi mau dikte aku.
Dia pikir dia berhadapan sama siapa?
Kamu tuh cuma pion yang saya pakai, tahu?
Kamu akan dapat kejutan, Clara.
Karena saya punya rencana lain buat kamu.
Siap.
mau dibuka mana tuh
Itu mereka siapa ya?
Kok bawa Dewa sih?
Apa jangan-jangan mereka mau nyulik Dewa?
Gue mau kasih tau Putri.
Putus. Ada apaan sih?
Gawat apaan sih, Sat?
Om Lemos sudah beraksi.
Jadi Putri akan lebih mudah disingkirkan.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita harus lapor ke polisi.
Takut nanti Dewa kenapa-napa. Eh, Putri, Putri, Putri, Putri.
Ntar kalau misalkan lu buru-buru.